Ya, pertemuan Jokowi dengan Ketum Partai Nasdem Surya Paloh sepertinya menjadi tanda dan kunci penting mengerucutnya isu reshuffle.
Meski kursi menteri merupakan hak prerogatif presiden, sangat sulit untuk memisahkannya dengan tarik-menarik kepentingan politik.
Lalu apakah pengumuman reshuffle sudah diambang pintu?
Atau justru sebaliknya, ada tawaran-tawaran politik terkait rekonsiliasi dan konsolidasi.
Saya akan membahasnya malam hari ini dengan narasumber dari Direktur Eksekutif Para Sindiket, Ari Nurcahyo.
Selamat malam, Mas Ari.
Mas Ari, sebenarnya kita juga akan bersama dengan kita ada Bang Ali Mokhtar Ngabalin, tenaga ahli utama Kepala Staf Presiden atau KSP.
Tapi belum tersambung dengan kami malam hari ini.
Tapi tidak apa-apa, kita akan melihat dulu dengan apa yang sudah terjadi beberapa hari terakhir ini.
Presiden Joko Widodo bertemu dengan Ketua Umum Partai Nasdem, Surya Paloh.
Ini Anda melihatnya seperti apa?
Seperti yang tadi diungkapkan oleh di liputan sebelumnya ya dengan Pak Sugeng Suparwoto ya.
Pak Jokowi itu kesal dengan sebenarnya dengan pencalonan Anies Baswedan oleh Partai Nasdem.
Yang bukan pertama-tama bukan soal pencalonan.
Aniesnya, pendeklarasian Mas Aniesnya.
Tetapi lebih karena memang Pak Jokowi tidak pernah diajak bicara soal itu.
Ini kan kesalahan Pak Jokowi pada titik itu.
Sehingga beberapa indikasi hari ini ketika ada reshuffle terkait menteri-menteri dari Nasdem.
Itu memang sudah mengarah ke sana.
Nah, yang perlu kita cermati memang bagaimana kesalnya Pak Jokowi ini memang.
Satu sisi memang tidak bicara soal Pak Surya Paloh tidak bicara dulu berdiskusi dengan Pak Jokowi.
Yang kedua adalah narasi politik yang dibangun Partai Nasdem pasca.

Itu kan bangun antitesa Jokowi, membangun koalisi perubahan.
Nah, koalisi perubahan dan antitesa Jokowi ini kan sesuatu yang linier ya.
Bahwa itu tidak linier dengan apa yang sebenarnya menjadi kehendak Pak Jokowi.
Ketika sekarang di periode kedua Pak Jokowi ingin mencari.
Meninggalkan legasi politik yang bagus, mencari penerus dia untuk bagaimana meneruskan proyek-proyek infrastruktur nasional termasuk IKN.
Jadi keinginan Pak Jokowi untuk mencari penerus sehingga pembangunan bisa berkelanjutan.
Itu kan kontradiktif dengan upaya Partai Nasdem, bukan pertama-tama soal pencalonan Mas Aniesnya.
Tapi membangun narasi politik tentang antitesa Jokowi dan kemudian membangun koalisi yang disebut koalisi perubahan.
Walaupun sampai hari ini koalisi perubahan itu kan koalisi yang baru semi ya.
Kongko koalisi belum terbentuk sebenarnya.
Nah, ini sebenarnya kondisi yang membuat Pak Jokowi kurang nyaman dengan posisi Partai Nasdem.
Baik, sebelum kita lanjutkan, saya bertanya pada Mas Ari, ini sudah bergabung dengan kami.
Tenaga Ahli Utama Kepala Staf Presiden atau KSP, Bang Ali Mokhtar Ngabalin. Selamat malam, Bang Ali.
Ya, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Ini tadi sudah disampaikan oleh Mas Ari bahwa pertemuan Pak Jokowi dengan Pak Surya Paloh kemarin 26 Januari itu.
Ada juga sedikit kekecewaan dari Presiden Jokowi begitu.
Terkait komunikasi politik. Apakah itu juga yang ditangkap oleh Anda?
Tidak, kalau pertemuan presiden dengan partai politik koalisi itu biasa.
Dan itu hal yang normal saja.
Tidak banyak orang yang tahu bahwa pertemuan itu kan juga ada yang bisa diliput media.
Ada juga yang pertemuan yang biasa saja.

baik jadi tidak bisa ada orang punya analisa yang lebih hebat dari pertemuan itu
baik jadi tidak bisa ada orang punya analisa yang lebih hebat dari pertemuan itu

Baik, tapi apakah bisa dipastikan nih besok akan ada reshuffle?
Bang Ali.
Ya, insya Allah kalau tidak ada aral melintang, itu akan terjadi.
Kan kewenangannya kan presiden memiliki kewenangan kan untuk bisa.
kita tunggu sampai besok
kita tunggu sampai besok
kita tunggu sampai besok
Sekarang.
pertemuan kinerja dan juga teamwork para menteri ini kan dianggap tidak memiliki masalah yang serius sebenarnya
tapi kalau pun nanti reshuffle dilakukan pengaitnya adalah banyak yang menilai terkait dengan loyalitas begitu dari partai koalisi
Ini kinerja dan juga teamwork para menteri ini kan dianggap tidak memiliki masalah yang serius sebenarnya.
Tapi kalaupun nanti reshuffle dilakukan, pengaitnya adalah banyak yang menilai terkait dengan loyalitas begitu dari partai koalisi.
Konteksnya bisa berdasarkan latar belakang partai ataupun terkait dengan personal gitu. Jadi yang akan di reshuffle ini nanti apa latar belakangnya? Apakah terkait kinerja atau soal loyalitas?
Bukan.

apakah terkait kinerja atau soal loyalitas

Pergantian anggota kabinet. Itu kan sesuatu yang biasa.
Karena jadi hak dan kewenangan presiden kan.
Yang presiden lah memiliki hak untuk bisa melakukan reward and punishment.
Saya mau bilang juga bahwa dalam rangka mengakhiri masa kedinasan beliau.
Masa kepemimpinan beliau sebagai Presiden Republik Indonesia.
Di 2 tahun dan satu tahun terakhir ini kan bukan tidak main-main.
Banyak pekerjaan, banyak agenda-agenda strategis.
Yang harus dan segera akan dilaksanakan.
Sehingga kalau presiden punya penilaian terhadap tugas tugas seberat ini.
Kemudian ada menteri yang harus segera terjadi pergantian.
Juga hal yang normal dan biasa kan.
Tapi kan sejak pertemuan Jokowi dengan Surya Paloh beberapa waktu lalu,
Isu menteri dari Partai Nasdem yang akan terdepak dari kabinet ini kan semakin menguat nih, Bang Ali.
Termasuk juga hari ini saat Jokowi mengadakan beberapa agenda rapat.
Beberapa menteri yang kebetulan juga dari Nasdem tidak hadir.
Apakah ini jadi suatu pertanda?
Kalau hari ini begini, ini yang dari tadi.
Kalau hari ini ingat baik-baik, orang bicara tentang IKN.
Orang bicara tentang investasi, orang bicara tentang Labuan Bajo.
Menteri Ekonomi, Menteri Koordinator Ekonomi, bidang ekonomi.
Kemudian Menteri Keuangan, kemudian Pak Bahlil.
Iya kan? Jadi biasa.
Saja normal.
Jadi mungkin bisa ditegaskan lagi nih Bang Ali, ketika nanti Jokowi akan mereshuffle menteri-menterinya.
Yang menjadi alasan utama Jokowi mereshuffle itu adalah kinerjanya kah?
Atau terkait dengan loyalitasnya?
Ya pasti dong.
Pasti kalau presiden melakukan penilaian itu kan melakukan evaluasi terkait dengan kinerja kan.
Jangan keliru bahwa ketika presiden membutuhkan kader-kader terbaik dari partai politik.
Untuk membantu presiden di pemerintahan.
Loyalitasnya tidak ke partai, loyalitasnya kepada presiden.
Karena menjalankan tugas-tugas presiden sebagai kepala pemerintahan dan sebagai kepala negara.
Itu bacaan yang mesti dan akan terjadi sepanjang masa di Republik.
Kalau misalkan memang yang dinilai adalah kinerja.
Itu artinya seluruh menteri di bawah Presiden Jokowi, di bawah Kabinet Indonesia Maju.
Juga harus dievaluasi dong kalau begitu ya.
Dan apakah ada, karena informasi yang beredar ada tarik menarik begitu.
Ketika akan diganti menteri yang A dengan menteri yang B begitu, apakah ada tarik menarik itu?
Iya, yang bisa melakukan evaluasi itu presiden.
Apakah presiden mau melakukan seluruhnya?
Atau tidak ada atau beberapa saja menteri yang bisa dilakukan evaluasi.
Tentu saja presiden, karena ada agenda agenda strategis yang presiden canangkan.
Ya, baik. Saya akan ke Mas Ari dulu tanggapannya ini.
Terkait dengan adanya tarik menarik siapa yang menggantikan posisi siapa di Kabinet Indonesia Maju nanti?
Ya, siap. Oke, Mas. Baik. Kalau pertimbangan presiden yang jelas.
Yang pertama itu pasti faktor kinerja.
Karena presiden butuh bagaimana mempercepat akselerasi kabinet di 2 tahun terakhir masa pemerintahan Pak Jokowi.
Apalagi ada ancaman krisis dan kemudian resesi global.
Nah, ya kemudian Pak Jokowi butuh memastikan bahwa kinerja kabinet itu on the track.
Nah, ini pasti pengembangan kinerja.
Tapi pada sisi lain kinerja juga termasuk bagaimana apakah persoalan akuntabilitas kementerian-kementerian itu.
Kebetulan memang Partai Nasdem ini menteri-menterinya memang ada sedikit bermasalah.
Ada yang mengalami persoalan hukum, ada yang kemudian masalah persoalan belanja kementerian.
Nah ini kan penting dari Nasdem.
Itu yang jelas pertimbangan kinerja ya, termasuk bagaimana akuntabilitas kementerian menteri yang bersangkutan.
Yang kedua pasti pertimbangan politik.
Nah, pertimbangan politik ini termasuk tadi persoalan loyalitas.
Menteri dan kemudian pertama-tama lebih pada loyalitas bagaimana partai ya.
Nah, di sini sebenarnya loyalitas ini dibutuhkan untuk apa?
Untuk bagaimana presiden di saat terakhir 2 tahun masa jabatan ini mengkonsolidasikan seluruh kekuatan politik yang ada.
Termasuk kekuatan partai untuk memastikan bahwa pemerintahan tetap berjalan efektif.
Pemerintahan kemudian presiden tidak kemudian menjadi lemdak pemerintahan ini.
Nah, ini kan menjadi pertimbangan politik presiden.
Sehingga dua hal, kinerja kemudian pertimbangan politik termasuk untuk tujuan konsolidasi.
Tentu menjadi pertimbangan presiden untuk memutuskan apakah melakukan reshuffle kabinet atau tidak.
Saya sih melihatnya presiden membutuhkan untuk melakukan reshuffle.
Tapi persoalan timing saja besok atau mungkin next Rabu Pon kali ya, kira-kira begitu. Ya.
Saya ke Bang Ali lagi.
Bang Ali, apakah ada pertimbangan terkait dengan persoalan hukum yang membelit salah satu menterinya?
Untuk juga yang menjadi alasan Jokowi akan mereshuffle?
Ya, itu yang tadi juga saya bilang bahwa Presiden keputusan strategis itu kan bukan satu faktor, satu alasan.
Tapi kan banyak faktor faktor terpenting yang harus presiden lakukan.
Dan itu saya kira tidak banyak.
Tahu di ruang pendidikan.
Apakah itu juga termasuk dengan ekses manuver politik Nasdem yang telah terang-terangan mengusung Anies Baswedan sebagai bakal calon presiden 2024 mendatang, Bang Ali?
Dari awal Presiden menyampaikan pesan bahwa dalam keputusan kemudian langkah dilakukan oleh partai politik itu sama sekali tidak ada. Ya.
Antara presiden dengan partai politik itu adalah kontrol partai terhadap pelaksanaan kebijakan pemerintah di parlemen.
Jadi kreasi yang dilakukan oleh partai atau partai.
Itu juga yang saya bilang.
Apa bedanya dengan Golkar yang dalam munasnya kemudian mencalonkan?
Erlangga menjadi ketua umum.
Apa Gerindra?
Lain sebagainya. Kenapa kemudian menukik? Berarti faktor yang tidak untuk bisa menjadi pertimbangan masyarakat di rumah.
Ya, baik, saya akan ke Mas Ari lagi nih sekarang.
Ada tiga kemungkinan yang terjadi ketika reshuffle jadi digulirkan.
Pertama, Jokowi justru tidak akan menyentuh kader-kader Partai Nasdem untuk menghindari konflik.
Kedua, bisa saja menyentuh kader Nasdem, tapi tidak semuanya.
Dan yang ketiga, secara ekstrim mengganti semua menteri yang berasal dari Nasdem.
Menurut Anda, opsi mana yang akan dipilih oleh Jokowi?
Saya pikir Pak Jokowi akan mengkombinasikan tadi pertimbangan kinerja termasuk persoalan hukum dan juga pertimbangan politik untuk melakukan reshuffle.
Dan di samping itu kan sebenarnya pertimbangan politik ini juga sebenarnya termasuk.

Yang memang di ruang publik sudah membuka dan mewacanakan bagaimana meminta presiden untuk mereshuffle menteri dari Nasdem.
Dan saya pikir Pak Jokowi mempertimbangkan persoalan kinerja, persoalan hukum tadi juga, dan pertimbangan persoalan politik, pertimbangan politik.
Sehingga tujuan utama presiden adalah memastikan bahwa pemerintahan itu on the track.
Posisi politik presiden juga tetap kuat, tidak menjadi lame duck government gitu.
Dan presiden memastikan bahwa soal legasi pemerintahan Jokowi itu dipastikan akan diteruskan untuk presiden berikutnya.
Persoalan IKN misalnya, itu sangat riskan bagi Pak Jokowi untuk tidak kemudian membangun sebuah kontinuitas dari pemerintahan hari ini kepada presiden berikutnya.
Kita tidak ingin misalnya IKN itu menjadi seperti Hambalang yang mangkrak.
Nah, ini pasti menjadi pemikiran politik presiden dan tim sekitar presiden untuk memastikan.
Bagaimana penerus Pak Jokowi.
Nah, ini kemudian yang membuat presiden menjadi tidak nyaman ketika pertama-tama sekali lagi bukan soal pendeklarasian Anies Baswedannya.
Tapi narasi politik yang dibangun oleh Nasdem bersama Mas Anies dan timnya soal antitesa Jokowi dan soal diksi, soal koalisi perubahan.
Seakan-akan itu tidak membuat sebuah kondisi yang kontinuum terhadap bagaimana pemerintahan Pak Jokowi sekarang.
nah pak jokowi kan ingin bagaimana legasi bagaimana kondisi bagaimana kondisi
nah pak jokowi kan ingin bagaimana legasi bagaimana kondisi bagaimana kondisi

Nah, ini yang sebenarnya sangat strategis buat presiden memastikan pemerintahan tetap terkonsolidasi.
Dan juga bagaimana setelah Pak Jokowi ini, presiden mendatang juga meneruskan semua hal baik, legacy dan proyek-proyek yang dilakukan Pak Jokowi.
Pertimbangan politik ini yang memang menjadi pertimbangan serius presiden untuk nanti salah satunya menimbang.
Perlu tidaknya melakukan reshuffle dan kemungkinan besar memang Partai Nasdem ini.
Yang menjadi apa?
Karena memang ada desakan politik dari PD Perjuangan juga yang juga menjadi bagian dari presiden.
Saya pikir hal ini yang kemarin juga dibicarakan secara empat mata antara Pak Jokowi dan Pak Surya Paloh.
Tapi berarti itu memang digarisbawahi dari pernyataan Anda ya, memang ada desakan juga dari PDIP.
Begitu ya, bagaimanapun juga kita melihat bahwa deklarasi Anies ini sebagai representasi dari oposisi.
Apalagi Anies sering dipersepsikan berseberangan dengan Jokowi.
Jadi tidak hanya itu.
Setelah mendukung.
Namanya Anies.
Nasdem ini dinilai berpotensi akan berkoalisi dengan partai-partai oposisi.
Jadi memang ada catatan-catatan khusus nih, terutama untuk menteri-menteri yang berasal dari Nasdem.
Begitu, Mas Ari.
Saya lebih menekankan bukan pertama soal koalisi atau non koalisi, tetapi soal narasi.
Nah, narasi yang dibangun Partai Nasdem itu kontraproduktif terhadap semua usaha politik Pak Presiden Pak Jokowi.
Untuk membangun legacy dan membangun apa namanya sebuah kontinuum pembangunan ke depan.
Jadi kalau tidak ada narasi soal antitesa Jokowi, tidak ada diksi soal koalisi perubahan.
Bagaimana kita meneruskan pemerintahan ini Pak Jokowi ke depan.
Saya pikir Pak Jokowi nyaman-nyaman saja.
Ini kan sebenarnya kontradiktif dengan semua energi pemikiran dan waktu Pak Jokowi yang memastikan bahwa jangan sampai.
Apa yang sudah dilakukan Pak Jokowi ini kemudian mangkrak.
Ini akan bagaimana kalau setiap ganti presiden itu.
Terjadi discontinue pembangunan.
Persoalannya di situ.
Ya, Bang Ali, bagaimana tanggapannya terkait tadi apa yang disampaikan oleh Mas Ari?
Ada kontradiktif begitu dan tidak menteri-menteri ini yang nantinya mungkin akan di reshuffle.
Tidak bisa melanjutkan misi atau visi pembangunan yang sudah dicanangkan oleh Jokowi?
Saya tentu menghargai apa yang beliau sampaikan sebagai seorang ilmuwan yang
Yang memiliki kompetensi dalam kajian dan analisa seperti ini, saya harus memberikan apresiasi.
Tetapi saya juga harus ingin mengatakan bahwa kalau presiden lakukan pergantian kabinet, pergeseran kabinet.
Tentu saja bahwa presiden tahu bahwa oh periode Anda dari kerja ke kerja, dia sudah tahu kontraknya selesai.
Atau mungkin sudah sampai di sini saja.
Atau mungkin untuk melanjutkan satu tahun terakhir ini.
Dia melihat kinerja, karakter, prinsip prinsip dasar yang mungkin melekat pada seseorang atau anggota kabinet.
Lain-lain dan seterusnya.
Maka itu saya tadi katakan bahwa presiden dalam fungsi kedudukan dan kapasitasnya memiliki kalkulasi tersendiri.
Dari kemampuan kinerjanya, dan lain-lain sebagainya.
Itu yang tadi saya katakan.
Sehingga saya harus mengatakan juga bahwa kalau nanti besok ada terjadi pergantian kabinet di beberapa orang.
Ya, sudah batas waktunya.
Maka saya berulang-ulang mengatakan ketika dipanggil oleh Presiden datang ke istana dengan gembira dan tersenyum manis.
Maka besok goodbye dengan senyum dan semangat sekali lagi dalam tugas-tugas kemanusiaan yang lebih banyak. Ya.
Tapi meskipun akan tetap dibungkus tadi ya peningkatan performa kabinet.
Isu keretakan koalisi pendukung pemerintah ini kan sudah terlanjur merebak nih Bang Ali.
Apakah ini jadi poin paling dilematis dalam pemerintahan Jokowi?
Tadi juga disebutkan bahwa ada desakan dari PDIP untuk segera mereshuffle beberapa kabinet.
Bagaimana Presiden mengelola tekanan yang luar biasa ini dengan kepentingan menjauhkan lembaga kepresidenan dari jebakan dilema partisan?
Begitu?
Kalau dilihat kan bukan saja.

Partai koalisi, banyak orang juga melakukan hal yang sama.
Tapi kalau kemudian Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan menyampaikan usulan dan itu kepada presiden.
Tidak ada yang salah kan, itu sah-sah saja karena tentu saja punya pertimbangan-pertimbangan sendiri.
Melihat tentang bagaimana bersama-sama dengan presiden sampai akhir masa dinasnya dan lain-lain.
PDIP yang punya.
Analisa dan pengamatan.
Satu. Yang kedua.
Jangan kita keliru bahwa.
PDIP yang menyampaikan itu.
Adalah mereka-mereka yang
Kemitraan dengan menteri-menteri yang.
Disebutkan di parlemen.
Karena mereka yang punya mitra.
Umpama di komisi-komisi yang terkait dengan pertanian.
Komisi-komisi yang terkait dengan
Masalah informasi dan komunikasi.
Menteri-menteri yang terkait.
Dengan KLH dan macam-macam.
Mereka yang punya kewenangan itu.
Dia yang punya mitra.
Saya yang melakukan evaluasi.
Tapi apakah evaluasi DPR
Seperti itu kemudian mengusulkan kepada
Presiden dan Presiden menerima.
Ataukah punya pandangan yang sama dengan
Tidak punya kewenangan untuk sampai pada.
Meyakinkan publik bahwa tidak ada.
Pendiktean dari partai.
Tertentu untuk Presiden Jokowi?
Publik tidak perlu.
Publik tahu bahwa itu adalah.
Kalau presiden nggak pakai lagi menteri,
Terus mau apa?
Presiden berhak mengangkat dan memberhentikan.
Mana perkara persoalannya?
Nah, Mas Ari.
Indonesia ini kan menggunakan sistem.
Multi partai, presiden selalu dihadapkan.
Pada dua masalah pelik.
Yaitu stabilitas politik.
Kemudian juga kinerja.
Yang baik. Nah, sayangnya.
Kedua hal ini sangat sulit untuk berjalan seiring.
Di satu sisi Presiden juga perlu untuk
Mendamaikan kepentingan politik dari kelompok-kelompok.
Pendukungnya. Tapi di sisi lain.
Ia juga dituntut untuk sukses dalam menjalankan.
Tanggapan Anda seperti apa?
Langsung di republik kita.
Memang perlu perimbangan politik di
Parlemen. Ya, itulah.
Yang perlu dilakukan presiden, bagaimana.
Komposisi menteri-menteri di kabinet.
Juga representasi dukungan partai.
Politik pada presiden. Nah.
Hal ini juga yang menjadi variable.
Jadi hak prerogatif presiden memang.
Pilihan menteri menjadi hak prerogatif presiden.
Tapi hak prerogatif presiden.
Itu salah satu variabel ada pertimbangan pertimbangan.
Politik, terutama dari partai-partai politik.
Nah, dalam konteks ini.
Memang tidak.
Presiden tentu punya.
hak prerogatif dan punya kebebasan.
Tidak akan didikte, tetapi.
Konteks pertimbangan politik.
Masukan, kemudian masukan juga dari publik.
Itu menjadi pertimbangan presiden.
Yang jelas menteri itu adalah jabatan.
Politik. Dan pasti pertimbangan.
Utama presiden memilih adalah pertimbangan politik.
Pertimbangan politik yang konstruktif untuk.
Bagaimana membangun kinerja kabinet.
Yang punya performance yang
Baik. Nah, tetapi memang pertama-tama.
Kan pertimbangan politik itu yang.
Menjadi pertimbangan utama presiden.
Dalam membentuk kabinetnya. Apakah
Merekrut menteri baru atau melakukan reshuffle.
Nah, ini yang perlu dipahami bahwa.
Memang hak prerogatif presiden itu.
Itu terikat dalam arti.
Memang harus kepada pribadi presiden.
Tetapi juga itu melihat.
Konteksnya adalah bagaimana.
Kondisi politik dan pertimbangan politik yang harus.
dilihat oleh presiden.
Nah, melihat kondisi politik saat ini, apakah
Anda melihat yakin?
Besok akan ada reshuffle.
Saya melihat bahwa.
Itu membuat bahwa.
Presiden butuh untuk melakukan reshuffle.
Tapi persoalan timing saja.
Apakah besok besok itu kan presiden.
Pergi ke Bali ya, yang pas sore.
Begitu ya. Rasanya kalau kita lihat.
Rabu Pon Presiden melakukan reshuffle.
Presiden posisinya ada di Jakarta.
Ada di ibu kota ya. Saya pikir.
Ya kalau mungkin jadi besok.
Kalau menurut Bang Abalin ya.
Bang Ngabalin lebih ngerti lah karena lebih.
10 ini, Mas. Jadi, tapi kalau
Memang tidak besok, tapi memang presiden itu.
Merasa perlu untuk melakukan reshuffle.
Pertama-tama pertimbangan politik.
Kekuasaan politik presiden.
Supaya sampai dengan akhir 2024.
Kekuasaan tetap terkonsolidasi.
Loyalitas para menteri dan.
Partai politik tetap terbangun.
Dan tadi memastikan bahwa presiden.
Dan pemerintahan tidak menjadi lemdak.
Ya, baik. Terakhir, Bang Ali.
Yang paling tahu nih agenda Pak Jokowi.
Besok apa saja nih? Apakah benar
Akan diumumkan besok sekali lagi.
Saya tegaskan untuk reshuffle kabinet.
Insya Allah kalau tidak ada aral melintang.
Kalau tidak ada aral melintang.
Dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Besok siang itu.
Antara jam 10 sampai dengan jam.
Itu ada agenda internal.
Apakah agenda internal itu?
Kita tunggu. Tapi saya punya keyakinan.
Dari termasuk terakhir.
Tadi saya di Istana Negara.
Ya, kalau tidak ada.
Aral Melintang, insya Allah besok.
Baik, kita tunggu saja berarti yang dibutuhkan Jokowi.
Sebagai presiden saat ini adalah memastikan.
Kabinetnya tetap bekerja.
Meski pertarungan kepentingan politik elektoral ini.
Kian sengit dan Jokowi juga.
Perlu untuk menegaskan sosok kabinet kerja.
Yang lebih fokus pada programnya dan.
Juga mengayomi semua kepentingan.
Parpol untuk menghadapi Pilpres.
Dan yang jelas tentunya apa pun bentuk reshuffle.
Kabinet nanti kita tentunya berharap.
Semua ini untuk rakyat, bangsa.
Dan juga negara. Terima kasih Bang Ali Ngabalin.
Dan juga Mas Ari Nur Cahyo.
Atas waktunya di CNN Indonesia.
Prime News malam ini. Salam sehat selalu, Bapak-bapak.